Demam Pokemon Go melanda penggemar serial kartun Jepang di Indonesia.
Game fenomenal yang dirilis 6 Juli lalu juga menimbulkan sejumlah efek negatif.
Mengkombinasikan teknologi augmented reality.
Game milik Niantic ini menjadi sebuah terobosan yang mencuri perhatian.
Agar dapat memainkan Pokemon Go.
Para gamer Indonesia menggunakan paket aplikasi Android atau APK yang sebenarnya masih belum stabil.
Sejak adanya insiden di berbagai negara tentang efek geng,
Yang membuat pemainnya memburu monster Pokemon di tempat-tempat tak terduga.
Aditya Ari pernah mengalami hal yang tidak mengenakan.
saat memainkan game yang cukup menguras baterai ini. Berhenti di Pokestop, terus dicurigain maling juga. Karena kan asal berhenti di rumah orang.
Lama mungkin ya. Meski tak mengalami insiden buruk secara langsung,
Gamer lainnya, Milo Kuma, memahami dampak negatif yang ditimbulkan.
Bila terlalu obsesi memburu monster virtual.
Itu. Kalau untuk aku sendiri sih aku masih kayak bisa ngebatasin.

Tapi kadang ada kayak beberapa temen aku sampai kayak udah bener-bener into banget ke Pokemon Go.
Jadi dia kayak misalnya ke mana-mana tuh kayak demi gitu kan, nyari Pokemon.
Terus dikelilingin satu kompleks, terus ada yang juga naik mobil nyetir, terus kayak nggak sengaja ketabrak.
Terus kayak ada juga yang pakai Gojek cuma nyari Pokemon.

Namun, baik Ari maupun Milokuma juga melihat sisi positif game ini.
Asalkan pemain tidak terlalu kecanduan.
Positifnya ya daripada game is helping us in a lot of things.
Karena nggak semua orang punya talent nyanyi, talent olahraga.
Jadi dia ngebantu, kalau menurut aku ya, dia ngebantu orang ngabisin waktu dengan cara yang netral.
Aku sendiri aja punya Pokemon Go Gathering kemarin kan, jadi sampai kayak teman-teman rame-rame.
Kumpul kita main Pokemon. Jadi dari game juga ada posisi positifnya. Jadi kayak ada kebersamaan dengan teman-teman.
Jadi nggak terbatas kita kayak tertutup oleh dunia luar, tapi kita ada kebersamaan dengan teman-teman. Para gamer.
Kerap mengeluh karena seringnya server down, apalagi setiap harinya banyak proses pengunduhan dari berbagai belahan dunia.
Pilihannya ada pada Anda, memegang kendali permainan atau dikendalikan permainan.